Truk pengangkut paket barang terguling di Jalan Toljor dari Lenteng Agung menuju Kampung Rambutan, Jakarta, Minggu dini hari.
Kondisi truk pengangkut paket ini rusak parah. Ratusan paket muatannya pun tumpah ke jalan.
Petugas menduga pengemudi mengantuk dan menabrak kendaraan lain hingga terguling.
Akibat peristiwa ini, pengemudi menderita luka dan dibawa ke Rumah Sakit Pasar Rebo, Jakarta.
Jadi kecelakaan KR Box, kapalnya terdata. Untuk korban sementara dibawa ke Rumah Sakit Pasar.
Untuk kronologisnya, menurut pengakuan dari sopir box, bahwa dia nabrak air dump truck.
Kasus kecelakaan tersebut kini ditangani unit Laka Polda Metro Jaya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.